Menteri Sosial Idrus Marham turun langsung ke Asmat.
Guna memastikan data KLB campak dan gizi buruk di Agats, Kabupaten Asmat, Papua.
Tiba di Bandara Moses Kilangin Timika pada Sabtu pagi waktu setempat.
Rombongan Menteri Sosial menuju Bandara Ewer Agats, Kabupaten Asmat.
Dalam agendanya, Menteri akan meninjau posko dan gudang logistik di posko bantuan bencana Asmat.
Dan meninjau para korban di RSUD Asmat.
Menteri juga akan memberikan bantuan secara simbolis kepada keluarga penderita campak dan gizi buruk.
Kepada awak media, Idrus mengaku diperintahkan oleh Presiden.
Untuk segera mengambil langkah-langkah agar KLB di Asmat segera dapat diatasi.
Ia telah menugaskan tim yang telah dikirim sebelumnya dan telah mengucurkan bantuan.
Untuk musibah KLB di Asmat sejumlah 4 miliar dalam bentuk sembako dan bantuan lainnya.
Jadi sudah kurang lebih 4.
Miliar sebenarnya ya, yang sudah di senilai 4 miliar, utamanya menyangkut masalah sembako.
Ya, sudah kita kirim sebelumnya dan juga nanti akan kita ya menyerahkan.
Karena itu kita juga nanti akan mencoba mengevaluasi, kita akan melihat lebih jauh lagi.
Kira-kira selain dari sembako yang ada, kira-kira apa lagi yang perlu kita berikan bantuan.